PT Kereta Api Indonesia menyiapkan lebih dari 500 lokomotif dan 1.700 gerbong pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
VP Public Relation KAI Joni Martinus mengatakan.
KAI menyiapkan lebih dari 500 lokomotif dan 1.700 gerbong pada masa libur tersebut.
Sejak dibuka 7 November lalu,
Tiket untuk keberangkatan 23 Desember 2022 menjadi yang paling banyak dipesan calon penumpang kereta api Airlangga.
Dan kereta api Serayu yang hendak mudik.
Sementara itu, KAI memantau tiket kereta api untuk arus balik 1 Januari 2023 sangat diminati.
Maka KAI mengantisipasinya dengan menyiagakan 56 kereta api tambahan dengan 500.000 tempat duduk.
Beberapa tujuan favorit calon penumpang adalah Yogyakarta, Surabaya,
Malang, dan Bandung. Hampir.
Sekitar 600.000 tiket yang sudah dipesan oleh masyarakat.
Dan tentu ini akan terus bergerak ya, karena masa Nataru masih cukup lama.
Masih sekitar 10 hari lagi.
Arus mudik ya, arus mudik sebelum Natal.
Itu tiket yang sudah sangat banyak dipesan masyarakat terjadi di tanggal 20.
Jadi 23 Desember itu beberapa tujuan rute.
Ada yang dari Jakarta menuju Yogyakarta.
Jakarta menuju Lempuyangan.
Kemudian juga Jakarta ke Surabaya, ke Malang, ya.
Kemudian juga ke Bandung.
Beberapa kereta api tiketnya sudah habis terjual.
Misalnya kereta api Airlangga.
Kereta api Serayu.
Kepala Korlantas Polri Irjen Pol Firman Shantyabudi melakukan pantauan udara.
Terkait dengan kesiapan Operasi Lilin 2022.
Jalur lalu lintas tol Jakarta Cikampek 2 Selatan.
Kegiatan ini bertujuan mempersiapkan strategi dan pola pengamanan di titik-titik perbatasan.
Baik antar provinsi maupun antar kabupaten kota.

Dan Tahun Baru 2022.
Di Cisumdawu.
Exit tol masih perlu penanganan yang lebih komprehensif lagi.
Kita sudah mendapatkan usulan dari pengelola.
Dan ini sudah disampaikan ke Polda Jabar.
Karena permukaan simpang.
Pertemuan antar exit tol dengan jalan arteri.
Itu cukup sempit karena berdekatan dengan titik.
Yang menjadi titik rawan di wilayah sekitar 2 km dari exit tol Cisumdawu.
Saat ini masih terlihat pekerjaan fisik yang belum selesai.
Selanjutnya akan diusulkan untuk sementara dihentikan.
Agar tidak menghambat pengguna jalan yang mengambil cuti Natal dan Tahun Baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.